Saat ini, harga BBM jenis premium sebesar Rp6.950 per liter dan jenis solar Rp5.650 per liter.
Organisasi Angkutan Darat Organda belum akan menurunkan tarif angkutan bila besaran penurunannya tidak signifikan.
Satu hari bahan bakar ya untuk taksi sama angkutan perkotaan itu rata-rata satu kendaraan itu sekitar 30 liter.
Ya, jadi kalau 30 liter jadi sekitar 6.000 ya.
Itu sebenarnya nggak ada artinya buat lebih banyak itu kadang menopang supir aja.
Nah, sementara biaya-biaya operasional yang berkaitan spare part termasuk ban juga itu sangat luar biasa meningkatnya.
Artinya tidak membantu sama sekali ya Pak ya?
Tidak ada pengaruh sama sekali kepada tarif angkutan umum.
Kira-kira itu. Kalau dia turun.
200 rupiah. Emang idealnya yang ya, turun tarif Di atas 1.000.
Di atas 1.000.
Organda menghitung, penyesuaian tarif baru bisa dilakukan bila harga BBM turun sampai di bawah Rp5.000 per liter.
Tarif bawah pada taksi misalnya bisa turun menjadi Rp6.000 dan biaya per kilometer turun menjadi Rp3.750.
Sedangkan tarif angkutan kota bisa turun Rp500.